Cerita dalam bahasa Indonesia.
Gerlok dan Gretari.
Dahulu kala, hiduplah seorang raja dengan ratu dan pangeran muda di kerajaan yang bahagia.
Mereka tidak peduli sama sekali dengan dunia.
Tapi semua itu berubah ketika pada suatu malam yang gelap.
Seekor naga tiba-tiba menyerang istana dan menculik sang pangeran muda.
Naga itu terbang tinggi untuk pergi ke dunia di bawahnya.
Tapi dihalangi oleh komandan militer kerajaan pegunungan.
Naga itu terbang seumur hidupnya, meninggalkan sang pangeran muda di belakang.
Anak itu dibawa ke hadapan raja pegunungan.
Siapa kau anak muda? Dari mana asalmu?
Aku dari jauh. Aku Gretari. Ayahku adalah Raja Golan.
Oh, kerajaan itu memang sangat jauh.
Kami akan mengirim pesan kepadanya bahwa kau aman di sini.
Sampai saat itu, tetap di sini bersama kami.
Terima kasih, Yang Mulia.
Raja Pegunungan mengirim sejumlah pesan kepada Raja Golan.
Tetapi naga selalu menghalangi mereka.
Ketika setelah 10 pesan, tidak ada kabar terdengar dari Raja Golan.
Raja pegunungan memutuskan untuk mengadopsi pangeran muda menjadi putranya.
Oh, itu adalah ide yang bagus, Yang Mulia.
Sang pangeran adalah anak yang baik.
Dan dia akan menjadi raja masa depan yang baik untuk kerajaan kita.
Kebetulan komandan memiliki seorang putra.

Dia adalah gadis muda yang cantik dan bijaksana yang tahu tentang sihir.
Dia dan Pangeran Gretari menjadi teman yang baik.
Dan seiring waktu, mereka saling mencintai.
Gerlok, seharusnya kita memberitahu orang tua kita bahwa kita harus bertunangan.
Pikirkan lagi, Gretari.
Kau adalah seorang pangeran dan kau harus menikahi seorang putri.
Kau tahu, aku tidak percaya itu.
Dan begitu juga ayahku.
Kaulah satu-satunya ratu di hatiku.
Dan aku tidak akan menikah dengan orang lain.
Raja pegunungan dan komandan militernya sangat senang dengan kebersamaan anak-anak mereka.
Dan merencanakan untuk menjodohkan Gretari dan Gerlok.
Tapi hidup punya rencana yang lain.
Naga itu mengucapkan mantra di kerajaan.
Lalu menculik Gerlok dan Gretari.
Akhirnya aku memiliki kau, Pangeran Kretari.
Apa yang kau mau dariku?
Aku membutuhkan putra seorang raja yang lahir di bulan purnama bulan naga.
Dan mengorbankannya ke api agar aku menjadi tak terkalahkan di seluruh dunia.
Kau adalah pangeran itu.
Dan sekarang aku akan mengorbankanmu dalam api.
Dan aku menjadi naga paling kuat yang pernah ada.
Kumohon bebaskan aku.
Kau burung yang terlalu banyak tumbuh.
Dan lihat apa yang akan kulakukan dengan pedangmu.
Gretari, kau tidak akan bertahan lama dalam pertempuran.
Karena dia akan melawanmu dengan sihirnya.
Itu, di atas meja ada kotak abu.
Bawa saja padaku saat kau bertarung.
Lalu potong talinya dan tetap di dekatku.
Aku akan melakukan sisanya.
Jadi, seperti yang diperintahkan Gerlok.
Gretari membawakannya kotak abu.
Dan tetap di dekat Gerlok.
Naga itu menggunakan kekuatannya.
Dan tepat ketika dia akan menyerang Gretari dengan sihirnya.
Gerlok menaburkan abu pada dirinya dan juga Gretari.
Penjara naga pun menghilang.
Dan sebaliknya, mereka menemukan diri mereka di lautan.
Baik Gretari maupun Gerlok berubah menjadi paus.
Paus menyerang kepada naga.
Sampai naga itu tidak bisa bergerak lagi.
Dan pertarungan berakhir.
Gretari dan Gerlok berenang keluar.
Lelah dan merasa letih.
Dan berubah wujud kembali menjadi manusia.
Apa itu tadi?
Naga tidak suka pada air.
Menyeretnya ke lautan adalah satu-satunya cara untuk mengalahkannya.
Tapi ke mana kita akan pergi?
Di mana kerajaan kita?
Kerajaan kita ada di sisi lain dunia.
Satu-satunya tempat yang bisa kita tuju dari sini adalah Golan.
Seberapa jauh itu?
Aku bisa membawamu ke sana dalam sekejap.
Tapi kau harus berjanji padaku satu hal.
Apa pun yang kau katakan, Gerlaug.
Apa pun yang terjadi.
kau tidak boleh berhenti
Kau tidak boleh berhenti untuk minum air.
Kalau kau berhenti.
Kemalangan besar akan menimpa kita.
Dan simpanlah ini bersamamu.
Karena abu ini memiliki jejak kejahatan.
Jangan lepaskan ini selamanya.
Kalau kau melakukannya.
Kau akan melupakan aku.
Sampai calon pengantinmu membuang ini.
Aku tidak mengerti.
Apa pun yang terjadi.
Aku tidak boleh berhenti untuk minum air.
Jika aku melakukannya.
Kemalangan besar akan menimpa kita.
Aku tidak boleh melepaskan ini selamanya.
Aku akan melupakanmu.
Sampai calon pengantinku membuang ini.
Pengantin wanita apa, Gerlok?
Dan bagaimana aku bisa melupakanmu?
Aku akan menikahimu hanya dirimu.
Ini adalah cara aneh dari sihir Gretari.
Lakukan saja apa yang aku katakan, tolong.
Aku akan melakukan persis seperti yang kau inginkan.
Aku tidak akan lama.
Aku akan menunggumu di sini.
Jadi Gerlok menggosok abu Gretari lagi.
Dan dengan segera.
Dia menemukan dirinya sudah berada di depan gerbang istana Raja Golan.
Istananya ada di sini.
Aku akan sampai di sana dalam sekejap.
Memang, gerbang istana tampak cukup dekat.
Tetapi tidak peduli seberapa keras Gretari berjalan.
Dia tidak bisa mencapai gerbang.
Tampaknya berjam-jam dia telah berjalan.
Seolah-olah dia telah berjalan bermil-mil.
Tapi dia tidak bisa sampai ke gerbang.
Dan Pangeran Gretari menjadi sangat lelah dan juga haus.
Dia menjadi sangat haus.
Dia lupa semua tentang janjinya pada Gerlok.
Dan saat dia mendengar suara air.
Dia berlari ke sana.
Aku akan mati.
Apakah itu kau, anakku?
Kami sangat merindukanmu.
Aku juga merindukanmu, Ibu.
Ayo ke istana dan biarkan kerajaan bersuka cita.
Untuk putra kita, Pangeran Golan, kembali.
Ada sukacita besar di kerajaan itu.
Karena Gretari telah melakukan apa yang Gerlok peringatkan kepadanya.
Minum air dan kehilangan leontinnya.
Gretari kehilangan semua ingatannya tentang dirinya atau pegunungan.
Gerlok menunggunya selama berhari-hari.
Tetapi ketika dia tidak datang.
Dia tahu apa yang mungkin terjadi.
Pangeran tercinta telah melupakanku.
Oh, Bunda Angin, apa yang harus aku lakukan?
Hidup itu aneh dan berbelok-belok.
Ada yang baik dan ada yang buruk.
Tapi tidak ada keputusasaan karena selalu ada belokan.
Mendengar suara alam, Gerlok menaruh beberapa abu padanya.
Dan mencapai aliran dari mana Pangeran Gretari minum air.
Dia menemukan liontinnya di sana dan mengambilnya.

Lalu dia pergi ke kerajaan.
Dan dia mulai mencari pekerjaan.
Aku datang ke sini untuk mencari pekerjaan.
Apakah kau memerlukan bantuan?
Oh iya, kau tampaknya cerdas dan muda.
Kami memang membutuhkan orang sepertimu untuk menjaga gudang dan istal.
Kau bisa melakukan itu?
Oh iya, tunjukkan saja kepadaku apa yang perlu aku lakukan.
Dan aku akan melakukannya untukmu, aku jamin.
Baiklah, kalau begitu kemarilah.
Anak perempuan itu menunjukkan kepada Gerlok apa yang perlu dilakukan.
Dan segera Gerlok sangat mahir dalam melakukan pekerjaannya.
Hingga keluarga Forester merasa senang.
Gerlok membersihkan gudang dan istal.
Dan dia juga membawa ternak keluar untuk merumput di hutan.
Menjaga halter dan pelana mereka diperbaiki dan mampu membuat pelana sendiri.
Penunggang kuda yang hebat datang untuk mendapatkan pelana yang dibuat olehnya.
Dan dia menjadi terkenal di negeri itu.
Suatu hari, ketika Pangeran Gretari naik di hutan.
Dan Gerlok sedang memberi makan binatang binatangnya.
Hah, pelana kudaku telah terlepas.
Bisa aku bantu, pangeran?
Ya, sepertinya pelanaku telah rusak.
Kalau kau datang ke tempat aku bekerja, aku bisa membuatkan pelana baru untukmu.
Apakah kau pembuat pelana terkenal dari kerajaan kita?
Aku tidak tahu, pangeran, apakah aku terkenal.
Tapi aku tahu bagaimana membuat pelana.
Gretari tidak memiliki ingatan tentang Gerlok.
Dan dia pergi bersamanya ke rumah Forester.
Di mana dia membuat pelana baru dalam waktu singkat.
Ini pangeran pelanamu.
Terima kasih banyak. Ini sempurna.
Berapa yang harus aku bayar untuk ini?
Wah, jika kau harus membayarku, berjanjilah kepadaku bahwa ketika kau bertunangan.
Aku akan diundang ke pertunanganmu dan diberi tempat duduk tepat di sebelahmu di jamuan makan malam.
Itu permintaan yang sangat aneh.
Tapi aku berjanji padamu keinginanmu akan terpenuhi.
Apakah kau pikir seorang pangeran harus menikahi seorang putri?
Ya, itu kebiasaannya.
Sebenarnya aku akan pergi ke kerajaan tetangga kita besok.
Untuk menemukan pengantin wanita di antara tujuh putri di sana.
Terima kasih atas pelananya.
Lalu, pada hari berikutnya Gretery pergi ke kerajaan tetangga.
Dan.
Ia memilih seorang pengantin wanita yang paling cantik dari mereka semua.
Pernikahan itu akan dirayakan di Golan.
Sang putri yang dipilih Gretari agak buruk sifatnya.
Dan dia segera menyadari bahwa dia tidak menyukainya sama sekali.
Kau mengharapkan aku untuk berlayar di perahu ini, perahu yang jelek ini.
Ini bukan perahu, ini kapal.
Dan perahu seperti apa yang kau inginkan?
Kalau aku tahu kau memiliki selera yang buruk.
Aku tidak akan pernah setuju untuk menikah denganmu.
Sang pangeran dan sang putri mencapai Golan.
Tapi suasana hati sang putri tidak membaik.
Kau memiliki istana yang begitu kecil ini.
Istana ini memiliki 1.000 kamar. Berapa banyak lagi yang kau inginkan?
Ini jelek dan kecil.
Segera hari pertunangan tiba.
Sesuai dengan janjinya, Gretari mengundang Gerlok.
Dan membuatnya duduk tepat di sebelahnya di pesta.
Sang putri tidak suka dengan ini.
Katakan siapa wanita yang duduk di dekat meja kita itu.
Dia adalah pembuat pelana di Golan yang terkenal.
Kau membuat seorang pembuat pelana duduk semeja dengan kita.
Hati-hati kalau bicara.
Berani sekali kau.
Sepertinya aku menyebabkan masalah. Mungkin aku harus pergi.
Jangan, aku berjanji kepadamu.
Terima saja hadiah ini dariku, pangeran.
Kenakan ini di lehermu, dan aku akan menganggap janjimu terpenuhi.

Kau seharusnya tidak pernah melepaskan liontin ini.
Kalau kau melakukannya, kau akan melupakan aku sampai calon pengantinmu membuangnya.
Kau akan memakai liontin yang jelek itu?
Gerlok, itu adalah kau.
Apakah kau sudah mengingatnya?
Iya, iya, aku sungguh minta maaf. Aku tidak menuruti arahanmu.
Apa yang telah aku lakukan?
Apa yang sedang terjadi?
Pertama, kau mengundang wanita jelek ini ke pertunangan kita dan membuatnya duduk satu meja dengan kita.
Lalu selanjutnya kau juga mengenakan liontin jelek itu. Penghinaan macam apa ini?
Kalau kau memang menganggap dirimu begitu terhina di kerajaan dan istana yang jelek.
kalau kau memang menganggap dirimu begitu terhina di kerajaan dan istana di mana kau berada
Ke ayahku saat ini dan aku akan membatalkan pertunangan konyol ini.
Aku yakin anakku mungkin patah hati, tetapi aku akan mengatur rencana untuk mengirimmu.
Kembali ke kerajaan ayahmu dengan perahu jelek kami segera.
Ya ampun, tidak ada orang di sini yang akan merindukannya.
Siapa gadis yang menawan ini?
Ibuku tersayang, ini adalah wanita yang membawaku kembali padamu hidup-hidup.
Dan sang pangeran menceritakan segalanya kepada orang tuanya tentang kehidupannya di pegunungan.
Tapi aku bukan seorang putri yang mulia.
Siapa bilang pangeran harus menikahi seorang putri saja?
Orang-orang harus menikah hanya karena cinta.
Dan aku melihat kalian berdua saling mencintai.
Jadi, Raja Golan memutuskan untuk memanggil Raja Pegunungan dan komandannya.
Dan pernikahan Gerlok dan Gretari dirayakan dengan kemegahan dan juga kemewahan yang sangat luar biasa.
Mereka tidak pernah berpisah lagi.
Gerlok dan Gretari hidup bahagia selamanya.